Menentukan masa depan kamu dan siapa yang
Menjadi pacar kamu. Ibu ego.
Demi kebaikan kamu, Kiki.

Anwar. Aku udah gak kuat melihat sikap ibu seperti itu. Daripada hidup penuh kekangan seperti ini, lebih
Kamu pasti akan kecewa ya, Nuar.
Lebih baik aku mati saja.

Kalau terus-terusan begini, mendingan

anak zaman sekarang kok dijodoh jodohin
Apakah ini akhirat?
diberikan dia keluar yang tidak ada apa apanya
Atau dia malaikat? Tapi sepertinya dia manusia juga.
Nek, saya mau tanya sesuatu, Nek. Ini tempat apa ya, Nek?
Ini hutan Sewu Mayit. Sewu Mayit. Perasaan saya tidak pernah.
Kampungmu masih jauh dari hutan ini.
Aneh, kok kampungku jauh sekali dari hutan ini. Padahal jangan-jangan nenek
Siapa tahu dia bisa nunjukin jalan ke
Karangmulia. Pak, Pak, di mana lagi kita mencari Kiki, Pak? Ini semua kan gara-gara kamu, Bu.
Gara-gara kamu. Kenapa gara-gara ibu sih, Pak? Anak zaman sekarang kok dijodoh-jodohin.
Setuju kalau Kiki menikah sama Freddy, Pak. Dibandingkan Yanuar yang tidak ada apa-apanya. Kalau Kiki nggak mau kan nggak apa-apa.
Yang mau menikahi.
Kita. Terus gimana dong, Pak? Ibu nggak mau kehilangan Kiki. Bapak sama penduduk.

Mencari ke mana-mana, tapi Kitiki.
Pasti dia, nggak ada orang lain, Pak.